Ke informasi selanjutnya, pemerintah DKI Jakarta menggusur sejumlah tempat tinggal di kawasan Sunter, Jakarta Utara.
Alasan penggusuran adalah saluran air tidak terkoneksi karena tertutup bangunan sehingga menyebabkan banjir.
Warga korban penggusuran enggan pindah ke Rusun Marunda karena mereka tidak dapat bekerja sebagai pengepul barang rongsokan.
Ada 62 kepala keluarga menjadi korban penggusuran di kawasan Sunter, Jakarta Utara 14 November lalu.
Hingga kini mereka enggan pindah dari tempat ini.
Salah satu warga mengatakan enggan direlokasi ke rumah susun Marunda karena ia tidak mau meninggalkan pekerjaannya sebagai pengepul barang rongsokan.
Selain itu, lokasi Rusun Marunda juga jauh dari sekolah anak mereka.
Korban lainnya kecewa dengan pemerintah DKI sebab hingga kini belum ada bantuan yang diberikan.
Mereka juga kecewa dengan Anies Baswedan, Gubernur DKI, karena korban penggusuran dulunya mayoritas relawan Anies dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta.
Saya sih mau bertahan di sini aja, Dek. Karena.

Tempat tinggal, kita kan perlu usaha.
Kalau di sana kan masa kita tidur melulu, buat makan anak gimana?
Sekolah anak juga. Emang anak dapat KJP, cuman ongkos jajan gimana?
Kalau pekerjaannya nggak ada, udah ini nggak ada sama sekali di sini. Kalau di sini tadi katanya bisa pekerja begitu. Iya.
Ini apa, rongsok gitu, sampah-sampah gitu deh, kardus gitu. Kalau di dusun kan nggak bisa.
Sangat mengharap warga sini dikunjungin Pak Anies biar tahu masyarakatnya di sini gitu.
Lebih-lebih kebanyakan dari ujung ke ujung ini tim relawannya Pak Anies semua.
Mulai dari pemilihannya itu, ya gimana, kecewa semualah warga sini.
Ya moga-moga aja di lain hari ini Bapak Anies bisa turun ke sini melihat warganya yang di sini.
Kan buat dari warga sini itu himbauannya gini, kalinya boleh direlokasi misalnya.
Kali direlokasi, diperbaikilah. Tapi masyarakatnya juga harus diperbaiki juga.